Ini kalau misalnya tadi saya sudah sempat mengungkapkan tentang masyarakat Aceh.
Di mana ini masyarakat Aceh juga memiliki tradisi unik dalam menyambut bulan suci Ramadan.
Yaitu megang seperti yang tadi sudah saya katakan.
Nah, dalam tradisi ini warga beramai-ramai pergi ke pasar musiman untuk membeli daging lembu atau kerbau.
Untuk dimasak dan disantap bersama keluarga.
Secara sederhana, tradisi megang dipahami sebagai kebiasaan masyarakat Aceh.
Mengkonsumsi daging secara serentak 2 atau 1 hari menjelang datangnya bulan Ramadan.
Tradisi ini membuat munculnya pasar daging dadakan di setiap pasar.
Bahkan, hampir di setiap persimpangan jalan yang dilalui masyarakat.
Tradisi megang sudah tentu berefek pada harga jual daging yang selalu melambung tinggi.
Seperti yang berlaku di Kota Banda Aceh.
Pada hari biasa, harga daging lembu biasa dijual antara 120 hingga 130 ribu rupiah per kilogram.
Namun pada hari Megang tahun ini, harga daging dijual Rp150 hingga Rp160 ribu per kilogram.
Meski harga daging jauh lebih mahal dari hari biasa,
Hal itu tak menyurutkan minat masyarakat untuk membeli daging.
Seperti yang dilakukan Ruslan, warga Banda Aceh.
Ia sengaja datang ke pasar untuk membeli daging lembu.
Agar bisa dinikmati bersama keluarga sebelum memasuki Ramadan.
Karena memang kebiasaan kita kan di Aceh ini kan setiap petang beli daging.
Sebenarnya ingin melestarikan tradisi yang sudah ada.
Daging pun nggak ada masalah.
Bisa beli yang lain, ikan atau ayam sebenarnya.
Tapi karena kita adat kita.
Tradisi kita ya udah kita ikut berpartisipasi aja.
Nggak ada masalah.
Tetap megang juga namanya.
Nggak harus bagi daging sebenarnya.
Tradisi megang berlaku untuk tiga momen besar di Aceh.
Yang masih terus lestari hingga hari ini.
Ketiga momen itu adalah saat menyambut bulan Ramadan.
Menyambut Idul Fitri dan menyambut Idul Adha.
Ibnu Hajar, Banda Aceh, Aceh.